Direktorat Narkotika Mabes Polri dan Direktorat Bea Cukai mengungkap pengiriman 600 ribu butir pil ekstasi asal Belanda bernilai sekitar 300 miliar rupiah.
Pengiriman ekstasi tersebut dikendalikan dari dalam lapas oleh dua narapidana narkotika.
Terungkapnya sindikat jaringan narkotika asal Belanda ini berawal dari informasi masyarakat akan adanya pengiriman pil ekstasi melalui Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Polisi berkoordinasi dengan petugas Bea Cukai Bandara pada 8 November yang lalu.
Dua kotak kayu ditemukan berisi 120 bungkus plastik berisi 600 ribu butir pil ekstasi.
Pengiriman barang tersebut dikendalikan dua napi narkotika, yakni Andang Andara di Rutan Kelas 1 Surakarta atau Solo, Jawa Tengah, dan Sony Sasmita di LP tingkat 1 Gunung Sindur, Bogor.
Para tersangka dijerat pasal 114 dan pasal 112 Undang-Undang Narkotika.
Dengan ancaman hukuman mati.
Jenis ekstasi tersebut sudah sampai ada di bandara. Diikuti barang tersebut, barang itu dikirim ke alamat Villa Mutiara Gading di daerah Tambun Utara. Di dalam rumah tersebut ditemukan ada dua orang.
Kemudian ada dua kota besar.